Evakuasi sampah yang menumpuk di pintu air Manggarai terus dilakukan petugas pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kamis pagi terpantau tumpukan sampah di pintu air Manggarai lebih sedikit, tetapi ketinggian air masih dalam status siaga 2.
Sejak dini hari, petugas dari Dinas Lingkungan Hidup dan UPK pemantau pintu air terus berjibaku membersihkan sampah yang terbawa arus dan menumpuk di pintu air Manggarai.
Meski tumpukan sampah lebih sedikit dari kemarin, ketinggian air masih berada di 890 cm dan belum mengalami penurunan status.
Selain memantau ketinggian air di Manggarai, petugas juga memantau kiriman air dari Bendung Katulampa, Bogor, dan Depok yang hari ini telah mengalami penurunan.
Petugas juga meminta kepada warga yang berada di aliran sungai untuk waspada terhadap air kiriman yang dapat kembali memicu banjir jika terjadi hujan.
Terakhir laporan 890 cm itu udah memasuki siaga 2. Udah.
Udah mengalami penurunan. Dari jam 7 pagi tadi saya ini udah mulai menurun. Ada 20 cm berarti ya penurunannya.